Makanya yaudah aku cari Rena dulu.
Sebentar ya. Reina. Din, tunggu. Aduh, bahaya apa ini? Reina. Reina. Aduh, Mas, kayak aku gak kuat deh. Capek banget, kita istirahat dulu boleh nggak?
Kamu naik ke punggung saya aja.
Biar kita cepat sampai ke pemberhentian.
Nanti kita istirahat di sana aja.
Kamu gak apa-apa?
Terus terus selain naik gunung suka ngapain lagi?
Tapi kue pertamanya harus kasih koma dulu.

Pokoknya kudu waspada semuanya.
Paket buat siapa, Mas?
Untuk keluarga Alfahri dari El Nino Prasetya dan keluarga.
Dari Panino? Bukannya tadi Panino udah kirim ya?
Kok dia ngirim?
Ini dari orang yang sama.
Wah, mana saya tahu.

ya udah saya terima ya
Ya. Makasih, Mas.

Tahan dulu, Pak Uya, biar saya info lagi ke Pak Aldebaran.
Ada apa lagi ya?
Halo Pak Al, maaf mengganggu lagi, Pak.
Ini ada kiriman kue lagi, Pak.
Kiriman kue lagi?
Dari El Nino Prastia dan keluarga, Pak.
El Nino Prasetya dan keluarga.
Yang tadi Pak Nino. Sekarang El Nino Prasetya dan keluarga.
Feeling gue gak enak lagi.
Pak, kamu tahan kuenya, jangan dibawa masuk, dan yang penting jangan dimakan.
Gak diangkat lagi.
Ya, kamu masuk salang ke dalam rumah. Kamu bilang sama orang rumah, kue yang pertama kali datang tadi jangan dimakan.
Paham kan? Saya takut ada yang berbahaya di dalam kue itu.
Dan kue yang barusan kamu tahan di pos, jangan sampai masuk ya.
Oke, makasih Uya.
Baik, Pak Bos.
Hei, sekali lagi Anda parkir di depan mobil saya, saya hajar Anda. Pindahin.
Saya main nabrak-nabrak aja.
Dibantuin ngepel juga enggak.
Pelan-pelan habis diinjak-injak.
Gak ada tata keramanya.
Sikilku sampe.
Dibantuin apa sih?
Rena masih lama ya?
Cobain ah dikit.
Pak Bos barusan pesen sama Uya.
Itu kue jangan dimakan.
Nggak tahu, Bu Andin.
Pokoknya pesan Pak Bos begitu aja.
Kuenya jangan dimakan.
Saya belum makan sih untungnya.
Ya bagus lah kalau begitu.
Pokoknya kata Pak Bos jangan sampai kue itu ada yang makan.
Tapi masalah tadi saya udah ngasih kuenya ke Reina.
Dan itu mau dikasih ke oma.
Ngapa Uya jadi deg-degan begini ya?
Moga nggak terjadi apa-apa.
Ya Allah, lindungilah keluarga saya.
Ma, tadi Rena ke sini gak?
Emang kamu suruh Rena ke sini?
Tadi aku tuh sempet motong kue.
Kue pertama itu aku kasih ke mama lewat dari Rena.
Tadi mama udah makan kuenya belum?
Enggak ada.
Jadi tadi tuh habis dikasih kue sama keluarga Mas Nino.
Ya udah, kamu kenapa panik gitu?
Mungkin kuenya dimakan Rena.
Ya itu jangan dimakan, Ma.
Tadi Mas Al bilang sama aku kue itu nggak boleh dimakan.
Charcoal itu bahaya.
Ya makanya, yaudah aku cari Rena dulu sebentar.
Aduh, bahaya apa ini?
Aduh, hampir aja jatuh.
Apaan sih nih?
Dikirim gue.
Kalau Andin aja bisa menurunkan egonya untuk membiarkan Nino ketemu dengan Rena.
Kenapa Nino membiarkan Elsa menderita?
Itu anak dalam kandungan Elsa itu benar-benar anak Nino.
Sama seperti waktu Andin dulu.
Iya sih, Pak.
Mama juga udah berpikir seperti itu.
Dan tadi Rosa juga sempat ngobrol sama mama.
Dia bilang jangan sampai kita menyesal seperti Andin dulu.
Jangan sampai kejadiannya terulang lagi.
Ya, Mama sih juga kepengennya gitu, Pak.
Jangan sampai kita biarkan Elsa itu hamil sendirian di penjara.
Ya, Mama juga berpikir sih kalau memang itu anaknya Nino, ya berarti kan cucu kita juga.
Nanti biar kita bicara sama Nino lagi ya.
Untuk temui Elsa, ya setidaknya supaya Nino tuh lebih peduli sama Elsa.
Mama juga maunya begitu kok.
Kasian juga Elsa.
Bu, anak saya perlu penanganan yang lebih serius, Bu.
Dan bukan di sini tempatnya.
Dia perlu ke tempat rehabilitasi, bukan di penjara, Bu.
Saya tahu permintaan saya ini mungkin mustahil, Bu.
Sampai jumpa.